Ya pemirsa, aksi pencurian dengan modus memecahkan kaca mobil terekam kamera CCTV di perumahan Sunter, Jakarta Utara.
Ya, di mana sebuah tas berisi laptop dan barang berharga milik korban pun raib dibawa pencuri.
Aksi pencurian dengan modus pecah kaca mobil yang terjadi di Jalan Sunter Agung Utara, Tanjung Priok, Jakarta Utara ini.
Terekam kamera CCTV milik warga.
Dalam rekaman terlihat pencuri yang menggunakan sepeda motor memantau kondisi sekitar.
Dan memeriksa mobil mana yang akan menjadi target.
Setelah memastikan dalam mobil berisi barang berharga.
Pelaku memecahkan kaca dan mengambil sebuah tas berisi laptop dan barang berharga yang disimpan di jok belakang.
Menurut pemilik rumah, di kawasan Sunter Agung kerap terjadi aksi pencurian.
Jadi mereka dua kali kerja.
Pertama dia kayak nyongkel kaca mobil itu bagian tengah sebelah kanan.
Terus pergi, lihat kondisi di sini aman. Agak kencang suaranya, ha?
Lihat kondisi di sini aman.
Akhirnya balik lagi terus baru didorong kacanya.
Pasca kejadian ini, pemilik mobil sudah melapor ke pihak kepolisian.
Dan kasusnya kini masih diselidiki kepolisian Polsek Tanjung Priok.
Gunawan Sugro, Jakarta.